Aduh, gimana cara bukanya ya?
Ya Allah, berikanlah keselamatan untuk Rena dan Andin ya.
Mudah-mudahan gue gak terlambat sampai sana.
Sudah, sudah, sudah.
Alhamdulillah ya Allah, gempanya udah berhenti.
Oh, Kiki takut, Bu.
Ibu juga takut, Ki, Mir.
Kita takut, Bu, sampai jatuh dari tempat tidur, Bu.
bentar aku telepon dulu ya
Kayak ada suara telepon.
Handphonenya di mana ya? Handphonenya di situ. Nggak diangkat lagi.
Aduh. Nih. Gantinya.
Rusak, saya beli yang baru.
Datanya udah saya pindahin di sini. Tapi jangan.
Jangan pernah sekali-sekali matiin penanda.
Berada ya. Soalnya udah langsung ke connect sama handphone saya. Jadi saya kalau mau nyari kamu, kalau kamu hilang lagi, kabur lagi, gampang.
Mereka masih di panti sih, Ma.
Jangan-jangan Andin sama Rena masih kejebak di sana lagi.
Telepon ibu panti.
Aku telepon Ibu Panti bentar ya. Tenang semuanya.
Rena sama dua temen sekamarnya sama.
Mereka masih terjebak di dalam.
Saya sudah coba buka-buka pintunya, tapi tidak bisa.
Ya Allah, semoga mereka baik-baik aja ya, Bu.
Tenang ya, anak-anak.
Bu, di sana gempa juga ya?
Saya juga khawatir, Pak.
Bu Andin dan Rena belum keluar dari kamar.
Dan dua anak lainnya yang sekamar dengan mereka.

Terjebak di dalam.
Iya, ya. Saya segera ke sana ya, Bu ya.
Pak Al mau ke sini.
Tenang ya anak-anak ya.
Ma, Rena, Andin sama beberapa anak panti lain masih kejebak di panti.
Aku ke sana.
Ya Allah ya Tuhan. Yuk.
Yaudah, kamu ke sana samperin ya.
Bring your jacket.
Iya, di mobil, Ma.
Hati-hati, Pak Bos.
Barusan terjadi gempa, Pak.
Lumayan keras guncangannya.
Nggak ada kerusakan yang parah.
Saya juga tadi ngerasain di bandara.
Rena di panti asuhan gimana ya?
Apa sebaiknya aku telepon aja ya?
Buat mastiin kalau Rena itu baik baik aja.
Ma, ada telepon, Ma.
Oh iya, itu sayang, pencet sayang.
Pencet yang warna hijau. Iya.
Aku ketakutan, Om Baik.
Aku nggak bisa keluar dari kamar.
Om langsung ke sana sekarang ya.
Rena sabar ya.
Oke, Om Baik.
Om datang secepatnya.
Pak, tolong ke Jalan Selayar.
Jalan Selayar sekarang.
Oke, siap Pak, baik.
Mas Nino kenapa sih sangat perhatian dan sayang banget sama Rena?
Perasaan aku jadi gak enak.
Yang penting gempanya udah selesai.
Berdoa aja pasti kita bakal keluar kok dari sini, oke?
Mama juga bakal cari cara supaya kita bisa keluar.

Gimana cara bukanya ya?
Ya Allah, berikanlah keselamatan untuk Rena dan Andin ya Allah.
Mudah-mudahan gue gak terlambat sampai sana.
Sudah, sudah, sudah.
Lebih baik kita kumpul dulu di sini.
Jangan ada yang masuk ke dalam apartemen.
Saya lagi di lapangan apartemen, Pak.
Semua penghuni dievakuasi ke sini karena.
Tadi ada gempa, Pak.
Andin sama Rena itu lagi kejebak di panti.
Sama dua anak yang lainnya.
Saya minta tolong sama kamu pergi ke panti sekarang.
Bantu saya untuk evakuasi mereka ya.
Saya sekarang ke sana.
Saya tunggu di panti.
Ayo semuanya berkumpul.
Gempa.
Hanya untung cuma sebentar.
Gimana caranya aku bisa keluar dari sini sama anak-anak ya?
Sayang. Aku juga takut, Ma.
Saya nggak apa-apa, udah tenang aja.
Kan ada mama di sini, kita bisa keluar kok ya.
Udah jangan panik ya.
Takut, Ma.
Udah tenang aja.
Pasti aku akan berhenti kok sayangnya.
Ada mama kok di sini ya.
Ada mama di sini.
ngumpet semuanya ngumpet
Tolong selamatkan kami semua ya Allah.
Selamatkan kami ya Allah.
Semua lagi panik.
Kayaknya ini kesempatan gue buat kabur.
Untung gempanya cuma sebentar.
Oh, kayaknya kurang satu nih.
Ke mana tahanan satu Elsa?
jangan lupa like subscribe channel ini ya
jangan lupa subscribe channel ini ya
Woi, jangan kabur.
Gagal deh gue kabur.
Terus, terus, terus, mundur, mundur, Bang.